Video rekaman seorang pejalan kaki yang dipukul seorang pengendara sepeda motor saat melintas di trotoar menjadi perbincangan dan mengundang keresahan warganet.
Pengendara yang ternyata pengemudi ojek online ini telah diberhentikan oleh perusahaannya.
Seorang pejalan kaki mengalami kejadian tak menyenangkan saat melintas di trotoar sekitar kawasan Jatiwaringin, Jakarta Timur hari Senin lalu.
Pria bernama Alif itu tengah berjalan di trotoar.
Ia menegur dua pengendara motor yang salah satunya wanita karena keduanya melintas di trotoar.
Wanita pengendara motor tak terima hingga terjadi perdebatan.
Alif kemudian pergi meninggalkan lokasi perdebatan.
Namun tak disangka pemotor yang marah memukul dan melayangkan helm ke Alif.

Alif yang merupakan anggota koalisi pejalan kaki tersebut beredar di media sosial dan menjadi viral.
Dikutip dari laman detik.com, Direktur Jenderal Perhubungan Darat Budi Setiadi menyebut,
Hak-hak pengguna jalan kaki telah tertuang dalam aturan yang jelas.
Ia juga menambahkan polisi dapat melakukan tindakan tegas dengan menilang para pemotor yang melanggar karena naik dan melintas.
Trotoar. Di dalam aturan-aturan itu dijelaskan secara rinci tentang hak pejalan kaki hingga sanksi bagi para pelanggar.
Pelanggar dapat diganjar hukuman penjara hingga 1 bulan lamanya atau denda paling banyak Rp250.000.
Aturan dan sanksi serupa juga dituangkan dalam Peraturan Daerah DKI Jakarta tentang transportasi.
Video viral ini disambut amarah dan komentar warganet.
Salah satu akun bahkan melaporkan hal ini ke pihak perusahaan ojek online.

Tak lama setelahnya, seperti yang dikutip dari laman cnnindonesia.com,
Perusahaan ojek online tersebut telah memberhentikan secara permanen kemitraan pengendara tersebut.
Kasus pelanggaran dan penyalahgunaan trotoar sebagai fasilitas pejalan kaki bukan hal yang asing lagi di ibu kota.
Selain pengendara motor, para pedagang kaki lima juga kerap mengubah fungsi trotoar yang merupakan hak pejalan kaki.